Kejaksaan Agung mengklaim sudah mengantongi nama-nama calon tersangka.
Kasus PT Asuransi Jiwasraya yang diduga merugikan keuangan negara.
Hingga 13,7 triliun rupiah.
Kejaksaan tidak akan terburu-buru mengumumkan nama calon tersangka.
Sebelum penyidik menerima hasil audit kerugian negara.
Dari Badan Pemeriksa Keuangan.
Jaksa Agung Republik Indonesia Sinatiar Burhanuddin mengatakan.
BPK tengah melakukan investigasi dan menggeledah 13 objek pemeriksaan.
Investigasi ini membutuhkan waktu paling cepat 2 bulan.
Sejak Kejaksaan Agung mengirimkan permohonan perhitungan kerugian negara.
Yang saat ini diduga telah mencapai 13,7 triliun rupiah.
Tim penyidik kejaksaan telah memeriksa 98 orang saksi.
Terkait kasus dugaan korupsi asuransi Jiwasraya.
Dari 98 saksi yang diperiksa penyidik, ada kemungkinan menjadi tersangka.
Burhanuddin mengaku tidak ingin terburu-buru mengumumkan nama tersangka.
Karena menyangkut banyak pihak dan merugikan keuangan negara.